Ya, Kementerian Ketenagakerjaan mengumumkan rata-rata kenaikan upah minimum provinsi 2022 sebesar 1,09%.
Angka itu jauh dari tuntutan Asosiasi Buruh yang meminta 10%.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia menyebut besaran UMP 2022 tidak bisa sesuai dengan keinginan buruh.
Karena pemerintah harus mengikuti formula baru yang tertuang di PP sebagai aturan turunan dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2002.
Tentang Cipta Kerja. Bagaimana Serikat Buruh merespon putusan pemerintah?
Sudah bergabung bersama dengan kami Pak Bang Said Iqbal, Presiden dari KSPI. Selamat malam, Bang Said Iqbal, apa kabar?
Baik, Bang Said Iqbal, langsung saja kalau kemudian buruh menyatakan keberatan sudah disampaikan.
Terkait dengan keputusan pemerintah untuk UMP tahun 2022, mungkin Anda bisa sampaikan kembali.
Apa yang menjadi keberatan utama?
Dari UMP yang sudah diputuskan oleh pemerintah?
Pertama, keputusan Menteri Tenaga Kerja yang akhirnya mengumumkan kenaikan upah minimum 2020.
Rata-rata sebesar 1,09% adalah inkonstitusional.
Angka itu didapat dari perhitungan PP nomor 36 tahun 2021 yang kemudian ada formula.
Yang menghasilkan batas bawah dan batas atas.
Pemerintah sendiri yang menandatangani Presiden dan DPR Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang dalam klaster ketenagakerjaan sudah diatur bahwa disebut pasalnya.
Kenaikan upah minimum kabupaten kota atau UMK dapat ditetapkan oleh gubernur.
Jadi bisa ya, bisa tidak.
Ayat berikutnya kemudian itu dikatakan kenaikan upah minimum kabupaten kota.
Sebagaimana dimaksud di ayat di

Besar, jelas itu bahasa undang-undangnya.
kenaikan uang minimum kabupaten kota atau umk dapat didetapkan oleh gubernur

2015 kan inflasi dan atau plus pertumbuhan ekonomi.
Nah, terus pertanyaannya, formula yang dibuat oleh Menteri Tenaga Kerja itu siapa yang ngatur?
Nggak ada perintah undang-undang.
Dengan demikian dia adalah inkonstitusional.
Memang dilematis bagi buruh.
Kalau kita gugat ke Mahkamah Agung,
Oleh karena itu kita akan menunggu dulu keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tentang gugatan uji formil dan uji material Omnibus Law di Mahkamah Konstitusi tersebut.
Nah, penggunaan PP nomor 356 khususnya formula kenaikan upah minimum itu inkonstitusional.
Dan coba tanya aja pada Ibu Menteri atau jajarannya, Dirjen.
Dari mana itu formula rumus?
Dari mana kemudian menghitung nilai batas atas, batas bawah?
Dasar hukumnya apa?
Ya itu kan harus ada cantolannya undang-undang.
Sepanjang tidak ada perintah undang-undang, PP nggak bisa dibuat.
Sepanjang undang-undang tidak memerintahkan.
Maka yang berlaku adalah isi undang-undang.
Jangan membodoh-bodohi buruh.
Kita tidak terlalu bodoh untuk dibodoh-bodohi.
Itu kan setelah lihat batas atas, batas bawah.
Kemudian dilihat inflasi atau pertumbuhan ekonomi, khusus pertumbuhan ekonomi.
Kita dikalikan indeks lagi.
Saya ambil Depok.
Depok itu contoh ya, contoh saja.
Depok itu upah minimumnya sekitar 4,3 juta.
Batas bawahnya 2,8 juta.
Batas atasnya dengan formula yang dibuat itu 5,7 juta.
Inflasi Jawa Barat, pertumbuhan ekonomi Jawa Barat 1,7.
Nah, nanti dikalikan sama indeks tuh.
439. Akhirnya dapatlah inflasi itu 0,.
Yang kemudian keluar angka rata-rata 1,09.
Kok kenaikan upah lebih rendah dari inflasi?
Turun. Apalagi kalau pakai batas bawah.
Sesungguhnya tidak ada kenaikan upah minimum.
1,0.
09 sebagaimana yang disebut.
Bang Said, kalau tadi Anda mengatakan ini inkonstitusional ya.
Sementara kalau kita mendengarkan apa yang disampaikan oleh Menaker bahwa
UMP ini sudah sesuai dengan PP 36 dan juga menyesuaikan dengan kondisi saat ini.
Untuk meminimalisir kesenjangan upah di antara wilayah dan untuk mengentaskan kemiskinan.
Yang kemudian juga mengacu terhadap Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Artinya menurut pemerintah ini juga kemudian sudah sesuai dengan aturan dan juga undang-undang, Bang Said Iqbal.
PP nomor 36 yang pakai formula yang disebutkan oleh Ibu Menteri.
Dasar hukumnya apa?
Nggak bisa kita bikin PP tanpa dasar hukum.
Oleh karena itu dalam tata
Urutan perundang-undangan, livernya ke atas.
Kalau dalam sebuah undang-undang memerintahkan bikin PP,
Ada satu pasal. Aturan lebih lanjut tentang pengaturan upah minimum diatur dalam PP, boleh.
Tapi bukan formula.
Karena nilai kenaikan upah minimum dalam Omnibus Law itu sudah disebut inflasi atau pertumbuhan ekonomi.
Kalau yang dimaksud pengaturan lebih lanjut, mungkin tentang mekanisme perundingannya.
Mungkin tentang tata cara penetapannya.
Di undang-undang sudah disebut.
Kemudian Ibu Menteri atau pemerintah dasarnya.
Membuat PP. Ya kalau membuat PP.
Tanpa cantolan undang-undang.
Konstitusional. Oke. Kayaknya kita sedang.
Gugat di MK, makanya kita males gugat ke MA. Karena kalau gugat ke MA PP ini berarti kita mengakui Omnibus Law. Kita tinggi.
kita tinggi diri loksan mk
Yang kedua, kalau MK belum inkrah, bagaimana mungkin pemerintah jalan terus?
Nabrak hukum dong.
Jadi Anda tidak akan membawa ini ke ranah hukum?
Tidak akan menggugat kalaupun Anda katakan ini adalah inkonstitusional?
Kan kita sedang menggugat di MK-nya.
Tidak bisa menyidangkan kalau MK belum menyelesaikan keputusan. Itu.
Ada aturan tata tertib di internal mereka antara MA dan MK.
Bukan kita nggak mau.
Kita kan menunggu dulu, kita taat hukum.
Sudah menggugat di MK.
MK belum ambil keputusan.
Nah, MK belum mengambil keputusan, belum inkrah.
mengeluarkan pp nomor tiga puluh enam
Itu inkonstitusional yang kedua.
Nah, yang ketiga tadi saya bilang.
Kalau ada batas bawah, batas atas.
Apa ya, pengurus salah satu pengurus.
tidak ada di seluruh dunia
di seluruh dunia

Nggak ada di seluruh dunia, di seluruh dunia maupun negara yang ecek-ecek, yang kecil-kecil itulah di Asia, di daerah lautan Pasifik sana, kayak Vanuatu, Haiti.
Nggak ada upah minimum batas bawah. Baik.
Bang Said terakhir singkat.
Lalu sebetulnya yang kemudian Anda tuntut atau mungkin Serikat Buruh tuntut.
Ini angkanya berapa?
Terakhir, Bang Said Iqbal.
Oleh karena itu, bagi perusahaan yang tidak mampu tidak perlu menaikkan upah minimum.
Karena pandemi COVID memukul mereka.
Kita bicara yang mampu kok upah minimum.
UMKM dari dulu juga nggak pakai upah minimum.
Nggak usah diseret-seret.
Kita karena belum ada inkrah keputusan MK pakai Undang-Undang Nomor 13.
Kebutuhan hidup layak.
Dilakukanlah survei oleh KSPI di 10 provinsi.
Setiap provinsi 5 pasar.
Ketemulah angka rata-rata KHR 66 item, 60 item tadi.
Oke, itu yang pertama. Yang kedua, kita pakai PP nomor 78 2015.
Inflasi plus pertumbuhan ekonomi.
Kalau kita ukur inflasi plus pertumbuhan ekonomi nasional,
Dari September 2020 sampai September.
2021 kan begitu cara ngitungnya.
di dalam tahun dua ribu dua puluh empat
Nyambung oleh karena itu.
Itulah dasar pemikirannya.
Bukan pakai 1,09%.
Oh, ada di PP.
Lo PP siapa yang perintahin?
Wong undang-undangnya nggak perintahin kok.
Ini kan akal-akalan.
Dan daya beli akan terpukul.
Daya beli terpukul, purchasing power makin rendah.
Purchasing power daya beli.
Kondisi turun, pertumbuhan ekonomi tidak akan tercapai.
Bagaimana harapan Presiden.
Baik, Bang Said Iqbal.
Kita akan tunggu seperti apa kemudian respon dari pemerintah.
Berkaitan dengan penolakan yang disampaikan oleh para serikat buruh.
Sayangnya pihak Kemenaker tidak bisa hadir dalam diskusi pada malam hari ini.
Tapi terima kasih Bang Said Iqbal sudah bersedia.
Presiden KSPI, terima kasih.
Sehat selalu Bang Said Iqbal, selamat malam.